Menghilangkan kewenangan-kewenangan kami di daerah, menghilangkan hak-hak rakyat kecil.
Kawan-kawan, kalau mau dihargai tolong menghargai. Baik.
Ini adalah saat-saat di mana mic anggota DPR RI dari fraksi Demokrat Irwan Veko tiba-tiba mati.
Saat itu, Irwan sedang menyatakan pandangannya dalam rapat paripurna pembahasan RUU Cipta Kerja Senin 5 Oktober 2020.
Diduga, Ketua DPR Puan Maharani yang mematikan Mik Irwan saat menyatakan keberatannya dalam pengesahan RUU Cipta Kerja.
Momen tersebut viral di lini masa. Bahkan saat ini tagar Puan Maharani trending di media sosial.
Menanggapi hal tersebut, Wakil Ketua DPR sekaligus pimpinan rapat Aziz Syamsuddin mengatakan,
Mikrofon mati secara otomatis jika melebihi batas waktu yang ditentukan.
Nah, kalau mic-nya mati, itu di dalam tatib.
Saya sebagai pimpinan kan mengatur lalu lintas.
Irwan Veko pun melancarkan aksi balasannya.
Lewat akun Twitternya, anggota Komisi 5 ini mengatakan,
Ia baru bicara 2 menit dan mic-nya dimatikan sebelum batas waktu bicara 5 menit.
Pernyataan Irwan didukung rekan sesama Demokrat lainnya Andi Arief yang juga menyindir sosok Puan.
Politikus Gerindra sekaligus mantan Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon.
Fadli mencuit, kalau belum 5 menit selesai bicara, berarti mic dimatikan.
Tolong Pak Ketua.
Nanti Pak Beni.
Saya sudah beri kesempatan.
Ketua tadi sudah ambil keputusan.
Setelah itu nanti pemerintah.
Kami ingin menyampaikan. Makanya.
Sebelumnya, rapat paripurna DPR RI yang membahas dan mengesahkan RUU Cipta Kerja.
Diwarnai interupsi dan keberatan.
Dari dua fraksi, yaitu PKS dan Partai Demokrat.
Adu argumen bahkan terjadi antara politisi Demokrat Benny K. Harman dan pimpinan sidang Aziz Syamsuddin.
Interupsi dan keberatan dalam sidang pembahasan RUU Cipta Kerja berbuntut panjang.
Tak hanya aksi mematikan mic untuk dua anggota fraksi Irwan Feko dan Marwan Cik Aziz.
Tetapi juga walk out oleh fraksi Demokrat dari ruang sidang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Pandangan dari pemerintah.